Ngapain Pak Ustadz? Mau main sepeda atau bersihin sampah? Saya lagi ngaso nih, enak banget nih, udah segar. Pak De, ngapain juga saya bersihin sampah, saya jatuh tadi. Aduh, kasihan banget ya Allah, sepedanya bengkok. Apa rusak begini? Pak De, kakinya. Buat adik-adik.
Nanti kalau bisa jawab, saya kasih sepeda ya.
Mohon maaf Pak Jakawi, kalau misalnya jawab pertanyaan dapat sepeda, saya juga mau.
Dong jawab pertanyaan biar dapat sepeda ya. Tapi untuk Pak Ustadz bukan lima pertanyaan dong. Berapa?
Pertanyaan. 100. Wah, besok lusa baru kelar jawabnya. Enggak usah deh, enggak usah, enggak usah. Enggak usah, enggak usah. Anak-anak aja. Ya.
Saya mau tanya, tolong sebutkan rukun iman yang pertama. Ayo, siapa yang bisa?
Kalian bertiga masing-masing jawab rukun iman yang pertama, yang kedua, yang ketiga.
Pertama saya, rukun iman pertama yaitu iman kepada Allah. Nah, ini yang kedua, iman kepada
Malaikat-malaikatnya. Saya mau juga dong.
Iman kepada kitab kita. Betul.
Saya pilih dua orang lagi ya.
Kalian sebutkan rukun Islam yang pertama dan yang terakhir.
Kalian dapat dua sepeda, kami berikan buat.
Hebat bener, nih baru santri-santrinya Kunanta nih ya, pinter-pinter semuanya. Lukman.
Kamu ngapain diri di situ, bikin malu aja, ngapain diri di situ? Kayak mau nunggu busway lewat. Ngapain?
Ini Pak Ustadz, saya itu menunggu sepedanya mana Pak Ustadz? Saya kan menjawab pertanyaan dari
Pak Jokowi. Iya kan? Iya sih.
Udah, sepedanya nanti ditaruh di ruang guru dulu ya, biar kalian nggak langsung.
Rebutan. Ya, boleh begitu ya Pak Jokowi, boleh ya. Oh, nanti sepedanya diberikan sama asisten saya.
Coba nanti taruh dulu di ruang guru ya, sana ya. Ya, siapa? Ih, ini keren loh.
Nanti aja taruh ruang guru dulu. Aduh, sepedanya nggak jadi sih. Itu mah sungguh kecewa. Baru.
Udah lama banget gak main sepeda kayak gini nih. Kangen juga ngomong-ngomong.
Aduh, muter-muter, gaya-gayaan. Ih, seru banget dah. Asik deh. Nah, kita coba freestyle freestyle nih.
Coba freestyle yang lain lagi. Asik banget nih. Ingat masa kecil. Hahaha. Lagi sekarang.
Kita coba nih lompat pakai sepedanya.
Ngapain Pak Ustadz? Mau main sepeda atau bersihin sampah?
Saya lagi ngaso nih, enak banget nih.
Ngapain juga saya bersihin sampah, saya jatuh tadi.
Aduh, kasihan banget ya Allah, sepedanya bengkok. Apa rusak begini?
Pakde kakinya.
Bukan sepedanya yang diurusin.
Ya udah ke dapur ya.
Kopi sih diurut kali.
Aduh.
Sakit, sakit, sakit banget tangannya. Pak De, angkat kakinya aja, tarik aja. Pak De, tarik kakinya.
Ya gitu pelan-pelan Pak De, pelan-pelan. Yuk kita ke dapur yuk. Dapurnya belah mana?
Bentar, bentar, bentar.
Mana?
Sun, lihat nih.
Widih, itu jurus apaan, Kal?
keren kan suar
Keren lah, keren banget.
Wah.
Lagi dia lagi.
Aduh, aduh, aduh.
Kamu tadi gayanya emang sungguh keren.
Kalau kita ngeliat gaya itu namanya salut banget.
Kita salut banget ya kan, Lukman?
Haikal gitu loh.
Haikal gitu.
Lukman juga bisa.
Mau tahu gayanya mau gimana?
Apa tuh? Apa tuh?
Itu jurus apa, Lukman?
Mau tahu jurus apa?
Namanya itu jurus monyet kesasar.
Itu mana sungguh.
Indra, Lukman, kok kalian malah muji Haikal sih?
Bos kalian tuh aku.
Jadi yang harus kalian puji itu aku.
Eh, kalau masalah silat emang jago kamu sih.
Iyalah, kalau masalah balapan sepeda aku jagonya.
Masa benar banget sob. Bodoh.
Kamu ingat gak waktu itu aku menang balapan pakai sepedanya Amalia?
Aku gak peduli. Yang lalu biarkan berlalu.
Oke, ayo sekarang kita buktiin.
Gimana kita lihat sana aja. Mana tahu nggak dikunci.
Ayo, siapa cepat dia dapat.
Diam dulu, diam dulu, diam dulu.

Aduh, apaan sih?
Ya.
Gimana kalau gitu sepedanya kita bawa ke lapangan, terus kita gantian.
Aku bawa aku ya.
Awas.
Nah, di sini kita mulainya.
Yaudah, sekarang aku naik duluan.
Siapa cepat dia dapat.
Kalau gini terus kapan mau mulai lombanya?
Mending lo sweet aja.
Yang menang, dia orang bakal boleh naik sepedanya.
Sampai muterin gedung ini, terus sampai ke sini.
Dalam beberapa detik. Gimana?
Yang tercepat dia bakal menang.
Tunggu.
Eh, kalian curang.
4, 5, 6, 7, 8.
Gak nyangka sama Mr. Sergei ini.
Pandai juga masalah urut mengurut.
Ya, Pak De, memang urut.
Ini Ustadz Musa kenapa?
Ustadz Musa kangen sama yang jatuh-jatuhan.
Siti enggak aja.
Masa kangen sama jatuh.
Ustadz Musa ngapain sih sampai jatuh segala?
Sepeda itu loh, kayak anak-anak gaul sepeda itu.
Aduh, maaf, saya nggak tahu.
Emang sepeda siapa yang dipakai, Ustadz?
Sepedanya di mana?
Nah, tadi saya lihat di luar.
Oh, itu kaki dijatuhin lagi.
Udah kayak manggis.
Di mana, Mister, emang sepedanya?
Dua kali deh.
Sekali lagi jatuhin, dapat gelas satu.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Udah.
Yang ada tercopot kaki saya.
Ntar kanan bisa menjadi kiri loh.